Seperti inilah satu porsi mie ayam bakso Podomoro Pak D Timbul.
Yang terletak di Jalan Raya Loji Cibarusah, Bekasi, Jawa Barat.
Topping daging ayam dengan ukuran yang besar disajikan hingga meluber membanjiri mangkuk mie.
Bagi yang kurang puas dengan porsi yang sudah menggunung, dapat menambahkan ceker ayam ataupun bakso.
Melubernya ayam di setiap porsi sendiri terinspirasi dari kebiasaan pembeli.
Yang kerap meminta tambahan daging ayam.
Satu porsi mie ayam dibanderol dengan harga Rp16.000.
Dalam sehari, kedai ini dapat menghabiskan 40 kg hingga 1 kuintal ayam.
Pada akhir pekan. 1 kilogram daging ayam dapat dibagi menjadi 12 porsi mie ayam.
Dengan dibantu sang istri dan anak perempuannya,
Pak D Timbul dapat menyediakan sekitar 600 porsi mie ayam dalam sehari.
Para pembeli pun rela antre demi mendapatkan mie ayam di tempat ini.
Namun sayangnya saat mengantre para pembeli tidak menjaga jarak satu sama lain.
Kendati masih berada di tengah pandemi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.